Diduga melakukan tindak pidana korupsi hingga 6 miliar rupiah.
Kejati Kaltim menggeledah RSUD Abdul Wahab Sjahranie, Samarinda.
Petugas menyita dokumen penting dan alat elektronik dari rumah sakit itu.
Penggeledahan dan penyitaan dilakukan karena sejumlah oknum RSUD Abdul Wahab Sjahranie.
Diduga melakukan tindak pidana korupsi yang merugikan negara hingga 6 miliar rupiah.
Dugaan ini tercatat dalam pembayaran tambahan penghasilan pegawai tahun anggaran 2000.
Dari penggeledahan selama 3 jam lamanya, penyidik Kejati Kaltim menyita sejumlah dokumen penting.
Dan alat elektronik sebagai upaya mengumpulkan alat bukti penetapan tersangka.
Dalam proses penyidikan dilakukan penggeledahan dan penyitaan dengan tujuan mengumpulkan alat bukti.
Sehingga membuat jelas tindak pidana yang terjadi.